Menjelajah tanah Borneo.
Menyusuri jejak kisah Kalimantan Timur.
Meresapi keelokan dan kekayaan alam di dalamnya.
Inilah Borneo dan transformasinya dari waktu ke waktu.
bersama dengan bapak ibu
bapak ibu dan bapak ibu dan bapak ibu dan bapak ibu
Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Inside Indonesia.
Borneo atau yang biasa disebut Pulau Kalimantan.
Menyimpan keindahan yang mampu menyihir siapa saja yang menginjakan kaki di tanah ini.
Kalimantan dikenal memiliki sejuta kisah.
Jejak budaya yang kuat.
Mengukuhkan tanah ini sebagai salah satu kekayaan Nusantara.
Kini Kalimantan khususnya bagian timur.
Memegang peranan baru.
Yakni sebagai calon ibu kota Republik Indonesia.
Dengan ragam kekayaan yang dimiliki,
Pantaslah jika Kalimantan menjadi pilihan.
Di mana pemerintahan negara ini akan dipusatkan.
Melakukan kajian-kajian mendalam dan kita
Intensifkan studinya dalam.
3 tahun terakhir ini. Hasil kajian-kajian tersebut.
Menyimpulkan bahwa lokasi ibu kota baru yang paling ideal adalah di sebagian Kabupaten Penajam.
Paser Utara, dan sebagian di Kabupaten Kutai Kartanegara.
Provinsi Kalimantan Timur. Ya, telah lama Pulau Kalimantan.
Disiapkan menjadi calon pengganti Jakarta sebagai ibu kota negara.
Selain memiliki risiko minimal.
Terhadap ancaman bencana.
Lokasinya juga strategis karena berada di tengah-tengah Indonesia.
Serta diapit oleh kota-kota besar.
Kalimantan Timur juga dianggap memiliki infrastruktur yang relatif lengkap.
Salah satu yang sedang dipersiapkan.
Tol dengan panjang 99,35 km ini.
Akan menghubungkan dua kota besar di Kalimantan Timur.
Yakni Balikpapan ke Samarinda.
Tol Balsam ini merupakan jalan tol pertama yang ada di Pulau Kalimantan.
Dan rencananya akan menjadi cikal bakal Trans Kalimantan.
Yakni Gerbang Tol Manggar, Karangjoang, Samboja,

Tol ini merupakan salah satu proyek strategis.

Terdiri dari ruas Viability Gap Fund.
Yaitu seksi 1 dan 5 sepanjang kurang lebih 33 km.
Dan ruang investasi di seksi 2, 3, dan 4 sepanjang kurang lebih 66 km.
Seksi 1 mulai dari KM 13 hingga Samboja sepanjang 22 km.
Seksi 2 dari Samboja hingga Muara Jawa sepanjang

Seksi 3 dari Muara Jawa hingga Palaran sepanjang 17 km.
Seksi 4 dari Palaran hingga Jembatan Mahkota 2 sepanjang 17,5 km.
Dan seksi 5 dari KM 13 hingga Bandara Sepinggan sepanjang 11,5 km.
Diharapkan akan mendorong pengembangan kawasan industri dan pariwisata di sekitarnya.
Khususnya keberadaan ibu kota baru yang membutuhkan konektivitas tinggi.
Ya, membangun sebuah pusat pemerintahan baru memang bukan pekerjaan sehari semalam.
Dibutuhkan banyak dukungan untuk menciptakan kawasan kerja baru yang ideal.
Infrastrukturlah penunjangnya.
Yang digadang-gadang siap pada tahun 2024 ini.
Jembatan Pulau Balang yang akan menghubungkan Kota Balikpapan dengan Kabupaten Penajam Paser Utara.
Sedang dalam proses pembangunan.
Konstruksinya pun sudah dimulai pada September 2015.
Proyek ini merupakan kerjasama antara Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Melalui Ditjen Bina Marga dengan pemerintahan setempat.
Jembatan Pulau Balang ini akan memiliki panjang 804 meter dan lebar 22,4 meter.
Yang terdiri dari 4 lajur disertai pedestrian.
Tipe struktur cable stay atau jembatan kabel pancang membuat jembatan ini menjadi jembatan.
Dengan bentang utama terpanjang kedua di Indonesia setelah Jembatan Suramadu di Jawa Timur.
Jika selama ini dengan menggunakan transportasi darat dari Balikpapan menuju Penajam
Harus berputar ke arah utara dengan 5 jam waktu tempuh, jembatan ini akan membuat jarak tempuh menjadi

Ini jembatan Pulau Balang masih dalam proses pengerjaan.
Kondisi perairan di lokasi pekerjaan memiliki arus yang cukup deras terkait kondisi topografisnya.
Yang berada di muara beberapa sungai di Kalimantan.
Namun, untuk mendukung keberadaan pembangunan ibu kota baru nantinya,
Maka pembangunan jembatan Pulau Balang segera diselesaikan.
Ini tidak sesulit memperbaiki kota yang sudah ada gitu.
Karena ini membuka lahan baru.
Jadi kalau misalnya kaidah-kaidah pembangunan itu tidak diperhatikan.
Itu yang malah berbahaya.
Ini kan kita buka lahan baru untuk bangun kota, bukan kota yang sudah ada diperbaiki.
Kalau kota yang sudah ada ini diperbaiki, tantangannya cukup menarik.
Misalnya DKI Jakarta sekarang adalah kota yang memang sudah jadi kota bahkan sebelum kita merdeka kan.
Makanya tantangannya dari dulu ketika kita memperbaiki kota yang sudah ada,
Disesuaikan dengan kebutuhan, ya kita akan kejar-kejaran dengan kebutuhan.
Nah, kalau misalnya membuka lahan baru, ini kan juga tantangannya akan beda.
Kita belum bisa proyeksi kebutuhannya berapa karena ini lahannya masih kosong.
Nah, jadi yang akan harus diperhatikan tuh 5 tahun pertama pembangunan.
Karena 5 tahun pertama pembangunan ini akan menjadi dasar proyeksi.
Untuk menentukan pembangunan-pembangunan selanjutnya itu kebutuhannya lebih ke mana.
Infrastruktur menjadi salah satu kunci utama membangun pusat pemerintahan baru.
Satu persatu, tahap demi tahap didorong untuk menunjang pemerataan ekonomi.
Kalimantan Timur, khususnya Kabupaten Penajam Paser Utara dan Kabupaten Kutai Kartanegara.
menelisik tanah borneo menyusuri keelokannya
melihat keindahan di seberang tanah
Menelisik tanah Borneo, menyusuri keelokannya.
menelisik tanah borneo menyusuri keelokannya
Setiap sudutnya melebur bersama jiwa.
Meski terus bertransformasi, tapi ada yang tak berubah.
Eksistensi budaya Kalimantan Timur masih terjaga kuat.
Selamat datang di Desa Tepian Budaya, Kecamatan Bengalon, Kabupaten
Dan saya untuk mencapai lokasi ini membutuhkan waktu perjalanan darat sekitar 2 jam.

Yang memiliki beragam tradisi yang begitu unik dan mempesona.
Suku Dayak Kenyah namanya.
Kehangatan penduduknya, senyum dan sapa mereka menyambut kedatangan saya.
Saya terpukau sejak pertama kali menginjakan kaki di desa tepian budaya ini.
Setiap tamu yang datang ke sini selalu saja disambut dengan begitu ramah.
Tak kurang satu upacara khusus digelar untuk menerima kedatangan mereka.
Termasuk saya yang sudah lebih dulu diterima dengan pakaian adat yang saya pakai.
Untuk yang tarian-tarian dari awal itu tarian penyambutan, Datun Julut kan.
Jadi di mana tarian tersebut bisa menyambut tamu kan.
jadi kalau ada tamu bisa menyambut tamu
Untuk kunjungi ke tempat kita yang kiranya mereka disegani atau sebagai tamu agung lah.
Jadi kita selalu mengadakan upacara penyambutan.
Setiap tamu yang hadir dihibur dengan ragam kesenian dan budaya khas suku Dayak Kenyah.
Tarian ini bernama Tari Tumenggang.
Madang yang berarti burung yang sedang terbang tinggi.
Biasa ditarikan oleh ibu-ibu sebagai penanda musim panen raya sudah tiba.
Selain kaya dengan tarian, suku ini juga dekat dengan alam.
Salah satunya memanfaatkan sumber daya flora untuk diolah menjadi karya seni bernilai ekonomi tinggi.
Yakni topi seram.
Bu Ana, kita lagi bikin apa sih, Bu, ini, Bu?
Nah, ini bikin serau.
Selong itu apa?
Untuk ya topi untuk bawa kerja supaya tidak panas.
Oh gitu, topi untuk kerja.
Serong itu bahasa Dayak, Bu?
Saung bahasa Dayaknya.
Kalau ini daun apa, Bu?
Ini ngambil dari mana?
Terus dikeringkan berapa hari?
Lalu dibuka baru dipencet dulu supaya enak dibikin seperti.
Oh, itu yang di sana ya.
Habis itu baru itu.
Baru kasih kainnya.
Ini sudah jadinya.
pengen jadi ya
Udah jadi baru kasih kainnya itu.
Baru disulam, baru kasih kain lagi di atas.
Nah, sudah jadi.
Itulah sudah jadi seperti yang digantung.
Ini berapa lama sampai jadi?
Yang sudah selesai jadi tuh, Bu?
sebentar aja ini
nggak lama di
Dak lama di anu.
Berapa harganya, Bu, ini segini?
Kalau yang sudah jadi berapa harganya?
Yang di bawah itu.
Ya, ada yang murah, nggak sama.
Saya diajarin ya, Bu.
Manik-maniknya harganya sekian gitu.
Tak cuma pandai membuat topi, mereka juga mahir membuat bening atau tas gendongan anak.
Serta anjat atau tas punggung.
Keduanya sama-sama terbuat dari rotan.
Untuk membuat kerajinan ini,
Ibu-ibu dan para remaja bersama-sama membuatnya secara massal.
Jika ibu-ibu membuat kerajinan cantik dari rotan,
Maka bapak-bapak membuat karya seni lain berupa tiang pahat.
Biasanya tiang pahat ini digunakan sebagai tugu atau gapura selamat datang di desa.
Mengerjakannya pun harus bergotong royong.
Ini menggambarkan keakraban dan saling tolong-menolong di antara mereka.
Ini kita sedang membuat ukiran tongkat balai adat.
Balai adat. Ya. Mulai pembuatannya sudah
Ini sekitar kurang lebih.
4 bulan yang lalu.
Saja Pak yang dilibatkan untuk membuat?
Kalau yang terlibat sih.
Semua anggota warga kita yang ada di tepian budaya ini.
Rencananya mau bikin berapa?
Kalau luasan ukuran bangunan kita ini.
biasanya untuk misalnya sampai jadi
Biasanya untuk bisa sampai jadi butuh.
Ini sebenarnya bangunan jangka panjang, Mbak.
Karena ini prosesi pengambilan bahan ini saja sudah memakan waktu beberapa bulan.
Kita perlu bantuan juga dari pihak perusahaan untuk menarik seperti ini.
Dan proses mengukirnya ini juga.
Ini sudah hampir 4 kali.
ini hampir empat kali
Dengan ada yang sudah ada ini.
Nah, hitung saja berapa tongkat yang ada ini.
Ini satu tongkat.
Nggak bisa selesai satu hari, Pak. Ini.
Ya, satu tiang yang dibuat bisa memakan waktu berbulan-bulan.
Hingga dinyatakan selesai dan siap digunakan.
Biasanya tak hanya pemahat yang bertugas.
Ada juga ahli desain khusus yang membuat motif-motif dalam ukiran.
Menghabiskan waktu sehari saja di antara saudara-saudara di desa tepian budaya ini.
Saya merasa begitu bahagia.
Tak hanya terpukau akan kesenian dan kerajinan khas budaya suku Dayak Kenyah.
Saya juga begitu terkesan dengan keramah tamahan penduduknya.
Sebelum menutup hari,
Saya pun diajak untuk menikmati sajian khas desa Tepian Budaya.
Yakni ikan sungai yang dibakar dengan bambu.
Nampaknya bersahabat dengan alam menjadi salah satu kunci kebahagiaan mereka. Ya, Kalimantan.

Juga ya cukup baik, di sini lebih banyak orang hutan dibanding dengan di spot-spot lain seperti di Sangkima atau di Teluk Pandan. Resort kami ini, Resort Sangatta ini yang di Prepap ini, kalau luas wilayah kami ini hampir 30.000 hektar. Tapi yang kita bisa jelajahi untuk melihat orang hutan di sini kurang lebih 3-5 kilo persegi aja.
Nah, di sini individu orangutan kurang lebih antara 20-30 individu.
Itu berdasarkan data dari orang peneliti yang kita sama-sama tiap hari bekerja di satu areal yang sama.
Areal itu juga dipakai untuk penelitian orangutan, areal itu juga kita pakai untuk wisata.
Pesona Kalimantan tak pernah habis dan tak akan pernah habis selama kita manusia.
Turut andil dalam menjaga keseimbangan dan kelestariannya.
Borneo mengajarkan kekayaan dan ketulusan, sekaligus mencintai tanah air sendiri.
Terima kasih Anda baru saja menyaksikan Inside.